Dan kami akan mengajak Anda langsung melihat situasi terkini di Westminster Hall, London.
Tempat jenazah dari Ratu Elizabeth II disemayamkan.
Ini dia suasana terkini di sana, di mana saat ini waktu di London, Inggris.
Menunjukkan pada pukul 3.19 pagi.
Ya, karena perbedaan waktu 6 jam dengan Indonesia. Saat ini di sana menunjukkan pukul 3 lewat.
Yang Anda saksikan saat ini adalah antrean dari para warga yang ingin memberikan penghormatan terakhirnya.
Kepada mendiang Ratu Elizabeth II.
Antrean berjam-jam memang harus dilalui para warga untuk bisa sampai memberikan penghormatan terakhir.
Kepada Ratu Elizabeth II.
Di mana mendiang Ratu rencananya akan dimakamkan pada hari ini, hari Senin ini.
Di Kastil.
Windsor. Pemakaman memang akan dilakukan secara tertutup setelah nantinya ada kebaktian singkat di Kapel St. George.
Sementara kebaktian secara terbuka nantinya akan dilakukan di Westminster Abbey.
Yang juga berlokasi di London dan diperkirakan akan dihadiri oleh ratusan tamu.
Termasuk sejumlah pemimpin dunia yang sudah hadir di London, Inggris.
Bicara tentang pemakaman Ratu Elizabeth II.
Ini merupakan prosesi pemakaman kelima secara kenegaraan yang berlangsung selama 112 tahun terakhir.
Ya, ini dia bagaimana kemudian para warga yang sudah antre dengan waktu antre kira-kira lebih dari 15 jam hingga puluhan jam.
Untuk bisa kemudian memberikan penghormatan terakhir kepada Ratu Elizabeth II.
Yang hari ini akan disemayamkan atau dimakamkan maksud kami di Kastil Windsor.